Pemerintah Kota Bandung kembali melakukan inovasi dan sedang mempersiapkan transportasi sepeda untuk mengurangi kemacetan.
Namanya adalah bike sharing.
Bike sharing ini akan dikelola oleh operator dengan alokasi dana dari APBD dan didukung dengan sistem digital terintegrasi.
Winopolis, perusahaan rekanan pemerintah Kota Bandung, sedang menyiapkan sarana transportasi sepeda bike sharing yang diberi nama Boseh.
Itu kan sebetulnya kuncinya kenapa bisa gagal itu karena sifatnya non profit dan voluntary.
Artinya tim manajemennya pun tidak dibayar gitu.
Jadi semuanya sukarela gitu.
Jadi kurang sustain gitu.
Kalau yang sekarang akan dibuat di Kota Bandung, itu nanti akan dikelola secara profesional.
Saat ini berbagai persiapan masih terus dilakukan, termasuk pembuatan stasiun.
Stasiun di perempatan Cikapayang ini merupakan salah satu dari 30 stasiun yang disiapkan pada tahap pertama.
Sementara untuk sepeda, disiapkan 270 sepeda. Sistem yang sekarang itu jadi pengguna bisa meminjam sepeda di satu stasiun dan mengembalikan.
Untuk bisa menggunakan sepeda ini cukup dengan mendaftar menggunakan IKTP di kios yang disediakan.
Selanjutnya dengan kartu khusus tinggal menggunakan sepeda di stasiun dengan teknologi digital.
Peluncuran bike sharing oleh pemerintah Kota Bandung.
Ini memang bukan solusi utama mengatasi kemacetan.
Tetapi dapat mengurangi kepadatan kendaraan di jalan raya.
Kita berharap ya dengan adanya bike sharing ini kita bisa merediksi minimal perjalanan-perjalanan di jarak dekat orang mau menggunakan sepeda.
Rencananya proyek akan diserahkan kepada pemerintah Kota Bandung pada bulan Maret 2017.
Pemerintah kota juga masih melakukan lelang operator yang nantinya akan menjalankan program ini.